Kita ke informasi pertama, 9 orang anggota Komisioner Komisi Kepolisian Nasional atau Kompolnas periode 2020.
Dilantik Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta Rabu pagi.
Pelantikan tersebut sesuai dengan keputusan Presiden RI nomor 54 garis miring M tahun 2020.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan Kompolnas tertanggal 11 Agustus 2020.
Sembilan orang Kompolnas yang dilantik memiliki latar belakang yang berbeda.
Mewakili pemerintah, 3 dari kepolisian, dan 3 dari tokoh masyarakat.
Menko Polhukam Mahfud MD ditunjuk sebagai ketua.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian sebagai wakil ketua sekaligus anggota.
Sementara tujuh anggota Kompolnas lainnya adalah.
Benny Joshua Mamoto mewakili pakar kepolisian.
Puji Hartanto Iskandar mewakili pakar kepolisian.
Albertus Wahyurudhanto mewakili unsur pakar kepolisian.
Yusuf mewakili tokoh masyarakat.
Muhammad Dawam mewakili tokoh masyarakat.
Dan Pungki Indarti mewakili tokoh masyarakat.
Kompolnas merupakan lembaga kepolisian nasional.
Yang berkedudukan dan bertanggung jawab kepada Presiden.
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian menyebut.
Tugas Kompolnas antara lain membantu Presiden dalam menetapkan arah kebijakan kepolisian.
Dan memberikan pertimbangan kepada Presiden dalam pengangkatan dan pemberhentian Kapolri.